Kondisi Jalan Raya Gubeng, Surabaya yang ambles beberapa hari lalu kini sudah tersambung kembali.
Normalisasi Jalan Raya Gubeng terus dikebut, salah satunya dengan disiapkannya jalan sementara untuk memudahkan akses alat berat.
Sementara Polda Jawa Timur menaikkan status hukum kasus jalan ambles menjadi penyidikan.
Proses normalisasi Jalan Raya Gubeng yang mengalami ambles sedalam 10 meter lebih mulai membuahkan hasil.
Jalan mulai terhubung setelah diratakan tanah selama 4 hari.
Pemerintah kota juga akan membuat jalan tembus sementara sepanjang 60 hingga 70 meter dari Jalan Raya Gubeng sisi selatan menuju sisi utara.
Dari total kebutuhan 50.000 meter kubik pasir dan batu, hingga saat ini masih ada sekitar 5.000 kubik sirtu yang tersedia.
Pemkot optimis dapat menyelesaikan normalisasi dalam satu minggu.
Usai diuruk, rencananya jalan akan diberi lapisan pondasi bawah.
Atas dan permukaan hingga ditutup aspal dua lapis setebal
Dan 5 cm. 4 hari, 5 hari memang kita harus selesaikan semua, tapi jalan sementara untuk alat berat ini bisa nyambung.
Antara Raya Gubeng sisi selatan sampai Raya Gubeng sisi utara.
Nyambung alat berat, nyambung jalan untuk alat berat.
Sehingga nanti damkar bisa langsung masuk ke dalam untuk langsung.

Sementara Polda Jawa Timur telah meningkatkan status hukum.
Kasus Jalan Ambles dari penyelidikan menjadi penyidikan.
Berdasarkan laporan dari tim Labfor serta tim ahli telah ditemukan adanya retakan di dinding beton sebelah barat.
Dan retakan ini masih sangat rawan ambrol.
Polisi juga telah mengambil sejumlah barang bukti, mulai dari perizinan hingga struktur bangunan.
Beberapa barang bukti sudah kita dapatkan dan ada di titik-titik yang sekarang masih di dalam.
Dan ini sudah diberi tanda, nanti akan kita ambil.
Pemkot Surabaya dan pihak kepolisian juga terus melakukan pendataan terhadap rumah warga yang terdampak oleh amblesnya Jalan Gubeng.